Kata si Neng HP-nya penting buat janjian kalau belajar bersama, kalau ada tugas-tugas sekolah.
Lagian kalau nggak ada HP, kita susah mau ngecek.
Misalnya kalau si Neng telat pulang sekolah, kita mau nanya dia ada di mana kalau nggak ada HP gimana?
Iya, Akang tahu.
Kata si Neng kalau nggak ketemu dia minta dibeliin yang baru.
Pasti dia nggak mau kalau dibeliin HP yang second.
Kalau HP baru ya pasti bukan second, Akang.
HP dia yang hilang itu mereknya apa ya?
Emak dari mana?
Jangan ditanya dulu.
Emak lagi capek, lagi haus.
Abis main badminton sama Susi Susanti.
Stok kicimpring masih banyak?
Yang stabil mah kerupuk.
Bi, benang merah saparapat.
Ya pasti atuh.
Jangan gratis terus, nggak enak.
Peda merah mah enak atuh, Kang.
Apalagi kalau nasinya panas terus pakai sambal.
Maksudnya gak enak itu.
Gak enak kalau gratis.
gak bisa gratis terus
Tadi kamu bilang gak akan kamu sentuh.
Sekarang malah kamu naikin.
Mau ke mana lagi, Kang?
Mau ke rumah Kang Mus.
Salam buat Kang Mus.
Utamakan keselamatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Mau diminta uang parkirnya? Jangan.
Senior. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lada merah. Kasih Ceu Edo.
Nyetrikanya udah semua?
Stok kicimpring di pasar.
Orang-orang udah gak suka sama kicimpring.
Udah merah, alhamdulillah dikasih CS.
Peda merahnya kamu kasih Ceu Edo?
Kan akang yang nyuruh dikasih ke Ce Edo.
Kamu kasih ke Ce Edo.
Bukan buat dibawa pulang.
Ceu Edo udah pergi? Sudah. Cepat susul. Bilang.
bukan buat dibawa pulang
Ce.
Lagi.

Si Ujang mau ke mana?
Ngambil lagi peda merahnya.
Kalau udah terlanjur kamu kasih, ya udah, nggak usah.
Ujang udah terlanjur nyusul.
Kata Ceu Esih, benang merahnya salah paham.
Disuruh ambil lagi.
Ujang yang bawa.
Lo di pasar?
Si Ujangnya masih ada?
Ada di depan.
Taslim punya anak buah baru.
Kamu dari pasar?
Disuruh Kang Mus beli peda merah.
Kenapa nggak sekalian beli es goyobod yang di dekat pasar?
Kang Mus nggak nyuruh.
Kamu jangan bawa bawa saya.
Mus memang gak nyuruh.
Kenapa waktu nyuruh Ujang beli peda merah nggak sekalian nyuruh beli es goyobod?
Cepet sekarang berangkat beli es goyobod.
Pusing pikiran, Jang.
Saya lagi disuruh emak.
Nanti saya telepon.
Makan di sini ya.
Kang, siapa yang pegang di sini?
Yang suka majek.
Yang barusan anak buahnya.
Setahu saya mah orang Sunda asli.
Sekarang mah udah biasa.
Ada juga yang dipanggil Mas.
Diantar ke emak.
ubat ke mana nih tuh
Kenapa nggak jadi?
Tadinya mau ngasih tahu.
Si Ujang udah dateng bawa es goyobod buat emak.
Terus kamu ambil es goyobodnya dari si Ujang.
Kasih ke emak.
Tapi kamu kalah cepet sama emak.
Emak udah muncul duluan ngambil es goyobodnya dari si Ujang. Duduk. Mau. Hai, you. Apa kabar? Fine. Kopi hideung hiji. Oke. Tadi kamu mau cerita, baru pembukaan.
Tong sama emak yang nyuruh beli es goyobod. Lanjutin ceritanya. Tadi saya mau cerita apa ya, Kang? Maaf, Kang. Saya lupa. Tadi kamu bilang.
Info yang selesai cuma sampai di situ.
Atau ada lanjutannya?
Iya, maksudnya Firman Sahpitra.
Nama lengkapnya Mawardi.
Kenapa nggak dipanggil Wardi aja?
Tadi saya juga nanya gitu ke Taslim.
Lebih indah kalau dipanggil Mawar.
hati hati di jalan
Taslim kan keponakan Kang Murad.
semoga selamat sampai tujuan
Istri saya marah sama saya.
Sampai saya diusir dari rumah.
Dari rumah. Why? Dia bilang, kamu itu suami.
Harus keluar dari rumah, pergi kerja.
Kalau pulang nggak bawa uang, nggak usah pulang.
Pulang dinas.
Sama Murad kan satu paket.
Gak mau balik lagi ke jalan.
Dia udah gak jadi pawang kuda lumping juga.
Udah sepi tanggapan.
Dia buka warung kopi.
Ada bagusnya juga.
Teman-teman yang udah jalan masing-masing.
Sekarang punya tempat buat ketemu.
Kalau si

Udah lama gak bantuin Ujang ngurusin kicimpring Kang Mus.
Bisnis kicimpring Kang Mus udah gak bagus.
Udah makin sepi.
Saya ngerasa jadi beban.
Kalau belum ada kerjaan baru mah.
Gak apa-apa, kamu di sini dulu.
Sekarang kamu kerja apa?
Saya sempat jadi keamanan di proyek perumahan bersubsidi.
Tapi proyeknya nggak jalan.
Saya mundur juga dari situ.
Alhamdulillah kalau gitu mah.
Benang merahnya udah digoreng.
Akang mau makan sekarang?
Kamu mau pulang?
Tadinya mau Akang ajak makan.
Oke, saya ke sana.
Ujang OTW ke sini.
Janjian sama Ujang.
Mau balik kerja ngurus kecimpring Kang Mus?
Atau kepikiran buat balik lagi ke terminal?
Jam ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ambilin es teh manis lagi.
Es teh manisnya satu lagi.
Mak barusan keluar, mau ke mana?
Paling main ke tetangga.
Main badminton yuk.
Jam segini mah masih panas atuh, Mak.
Main apa tuh?
Jam segini mah waktunya istirahat.
Mama udah istirahat dari kemarin.
Sekarang gak ada kegiatan.
Jam 5 mah kesorean meren.
Baru dua tiga tepak udah adan maghrib.
Ini es teh manisnya, Bos.
Saya permisi, Bos.
Si Neng biasanya jam segini udah pulang.
Jam segini baru pulang.
Habis belajar bersama.
Si Neng sebentar lagi lulus SMA.
Kan dari SD.
Akang sendiri yang biayain sekolahnya.
Sebentar lagi si Neng.
Udah siap biayanya?

Kan tadi.
Esi main ke rumah tetangga.
Memangnya mau main di mana?
Ya di lapangan atuh.
Masa main badminton di dalam rumah?
Yang namanya bos mah bebas atuh.
Banyak yang lebih bos dari dia, tapi nggak gitu.
Buru-buru? Udah dari tadi, cuma mau ngobrol.
Saya mau cari kerjaan lain.
Kamu belum lama di sini.
Sudah 3 bulan.
Kamu belum apa sifat dia.
Kamu nanti mau cari kerja apa?
Kerja di mana?
Bilang dulu atuh.
Kamu aja yang bilang.
Neng pergi dulu.
Pergi ke mana?
Ke rumah teman.
Ya nganggur atuh, Jang.
Saya kan nggak tahu setelah keluar dari proyek itu.
Kamu dapat kerjaan lagi atau enggak.
Kamu gantiin dia sekarang.
Katanya mau ke rumah temennya.
Aku.
Negeri. Lumayan.

Harus kuliah.
Di swasta biayanya.
Akang udah siap?
Kan kamu yang pegang tabungan.
Kita masih punya tabungan.
Tapi kalau biaya kuliah si Neng puluhan juta, apalagi sampai ratusan juta.
Siap-siap we kena asma.
Memangnya biaya kuliah sampai ratusan juta?
Kuliah teh 3 sampai 4 tahun.
Biaya selama itu teh mulai dari daftar sampai selesai, di wisuda.
Dihitung-hitung mah di jumlah jamleh.
Total general bisa sampai ratusan juta.
Kayaknya Akang udah mulai kena asma.
Kalau kita nanti kuliahnya pisah gimana?
Ya, kita jadi jarang ketemu.
Gak bisa setiap hari kayak sekarang.
Satu sekolah.
Kamu bakalan setia nggak?
Harusnya aku yang nanya gitu ke kamu.
Ya setia atuh. Kamu?
Mudah-mudahan aku kuat.
Kan nanti di kuliahan pasti banyak yang ngedeketin aku.
Tadi kan Akang makan pakai sambal.
Tangan Akang penuh sambal.
Perasaan Akang mah udah bersih.
Atuh kalau telapak tangannya yang panas, kenapa bukan telapak tangannya yang gerak-gerak?
Kamu masih sayang sama aku?
Sampai sekarang sih masih.
Mak mau ke mana?
Ya, di mana, A?
Saya udah gak di terminal lagi.
Saya gak suka sama Bubun.
Kamu biasanya nyebut dia si bos.
Kamu ada masalah apa sama dia?
Kamu disuruh pergi?
Saya yang milih pergi.
Waktu saya dititipin A ke dia, saya memang mau kerja.
Saya siap jadi anak buah dia.
Tapi bukan jadi jongos.
Saya juga lagi pusing.
Kalau udah sampai rumah, telpon.
Tadi pas pergi bawa nggak?
Dari mulai berangkat sampai Neng pulang, gak dikeluarin dari tas.
Terus hilang ke mana atuh?
Jangan-jangan Neng kecopetan di angkot.
Nggak jatuh atau ketinggalan, apalagi selain kecopetan, sok.
Apa yang gak ada?
HP si Neng.
Barusan Neng bilang HP-nya nggak ada di tas.
Padahal mulai dari berangkat sampai pulang hpnya nggak dikeluarin.
Dibilang jatuh enggak, dibilang ketinggalan juga enggak.
dari tadi tasnya neng bawa bawa
mungkin neng kecopetan waktu naik angkut

kok interesting kan
Dapat.

siapin di deketin haft
Uang cuma 5.000.
Rugi dong, kita barusan bayar angkot aja 6.000.
Tapi kita untung minyak kayu putih.
Kamu butuh minyak kayu putih?
Kita butuhnya uang atau HP?
Kamu di mana?
Pulang ke rumah.
Kemungkinan dicopet di angkot dalam perjalanan dari rumah ke Taman Regol.
Atau dalam perjalanan pulangnya dari sana.
Tugas kamu temukan copet.
Kita operasi sekali lagi.
Target kita uang atau HP?
Bukan minyak kayu putih.
Kamu di mana?
Kamu dari mana?
Dari rumah mama.
Ngapain kamu dari rumah mama?
Habis pinjam uang buat bayar listrik.
Kamu diangkotkan.
Gak ada penumpang lain?
Gak malu sama penumpang lain?
Bilang habis pinjam uang buat bayar listrik.
Saya Sherlock. Siap.

Apanya yang gimana?
Lagi dicari sama si Ujang.
Terus Akang masih panas?
Udah pakai sabun.
Akang cuci berulang-ulang sampai bersih.
Syukur atuh kalau udah gak panas mah.
Tapi sekarang jadinya perih.
Kalau urusan sama copet.
Bukannya Kang Murad yang punya akses?
Jadi rencana Akang gimana?
Kemungkinan dicopet di dalam angkot.
Dalam perjalanan rumah ke Taman Regol.
Atau perjalanan pulang dari sana.
Saya disuruh nyari copet.
Junaedi udah lama berhenti jadi copet.
Teman-teman lamanya udah kerja bener semua.
Copet-copet yang berkeliaran sekarang.
Kebanyakan pendatang baru.
Saya nggak kenal.
Oh ya udah tuh.
Kata Kang Murad.
Si Junaidi udah lama berhenti.
Udah kerja bener semua.
Copet-copet yang keliaran sekarang.
Pendatang baru semua.
Dia nggak kenal.
Terus gimana tuh?
Kita jadi petani aja.
Kita tanam cabai, bawang atau tomat.
Akang mau jadi petani?
Kenapa pengen jadi petani?
Akang jenuh sama kerjaan sekarang.
Ya udah tuh sana.
Pakai celana dulu.
Ini lagi diangin-anginin dulu.
Kata si Neng HP-nya penting.
Buat janjian kalau belajar bersama.
Kalau ada tugas-tugas sekolah.
Lagian kalau nggak ada HP.
Kita susah mau ngecek.
Misalnya kalau si Neng telat pulang sekolah.
Dia ada di mana kalau nggak ada HP gimana?
Kata si Neng kalau nggak ketemu.
Dia minta dibeliin yang baru.
Pasti dia gak mau.
Kalau dibeliin HP yang second.
Kalau HP baru.
Ya pasti bukan second, Akang.
HP dia yang hilang.
Itu mereknya apa ya?
Emak dari mana?
Jangan ditanya dulu.
Capek, lagi haus.
Abis main badminton sama Susi Susanti.
Mending disuruh nyari orang yang nunggak bayar kredit motor.
Paksa bayar atau tarik motornya.
Kalau disuruh nyari copetnya.
Nggak ada nama, nggak ada alamat.
Lieur, Jang, pusing.
Iya, saya tahu.
Saya juga dari tadi udah mulai ngerasa pusing.
Istirahat di tempat.
Bagaimana pelaksanaan KKN atau kuliah kerja nyopet hari ini?
Berjalan dengan lancar, Bos.
Uang tunai total Rp575.000 dan satu HP.
Minyak kayu putih nggak ikut dilaporin?
Saya sama Cecep masih bingung.
Tadi saya udah kontak Kang Murad yang punya akses ke geng copet.
Kata Kang Murad, copet-copet yang dia kenal udah lama insap semua.
Udah kerja bener.
Copet yang berkeliaran sekarang pendatang baru semua.
Kalau dapat barang biasanya bukan dipakai, tapi dijual.
Kamu cari penadahnya.
Kalau ketemu HP-nya, lacak siapa penjualnya.
Nanti kamu bisa tahu siapa copetnya.
Nanti saya tanya tanya, barangkali ada temen yang lagi butuh hp second.
Jangan ke temen.
Nanti dia nanya HP siapa.
Langsung aja ke toko atau pedagang kaki lima yang jual beli barang second.
Mereka nggak akan banyak tanya.
Mau ke mana?
Ke kantor sebentar.
Besok produksi dikurangi 50%.
Kalau produksi dikurangi, berarti karyawan dikurangi juga.